Kali ini saya ajak Anda untuk update bagaimana kontestasi di Pilkada DKI Jakarta dan kita akan bergabung dengan Panglima TNI yang akan melakukan konferensi pers.
Jadi prosedurnya dia mengajukan kepada Komandan Brigade. Komandan Brigade mengajukan kepada Pangdam, Pangdam kepada Kasat.
Proses itu bisa secepatnya itu, karena suratnya kan lingkaran Jakarta aja semuanya.
Bisa, sudah dipastikan. Jadi kalau Mayor Agus nanti mendaftar sebagai gubernur nanti di KPU, maka otomatis surat pemberhentiannya diajukan.
Karena mengundurkan diri, karena mengundurkan diri, bukan diberhentikan karena pelanggaran.
Tidak ada pensiun. Tidak mendapatkan pensiun karena belum 20 tahun.
Ya mengundurkan diri, diberhentikan karena mengundurkan diri.
Pak, mengenai konsekuensi Pak, yang katanya ketika tidak kalah tidak bisa balik lagi ke jadi pasukan dapat. Saya.
Jamin ketika kalah tidak bisa kembali lagi menjadi prajurit TNI karena sudah mengundurkan diri dan kita langsung kita proses.
karena itu undang undang nomor sepuluh tahun dua ribu dua belas kalau tidak salah
12 kalau tidak salah demikian. Pak, terkait ikatan dinas, apakah benar informasi yang mengatakan bahwa Pak Agus sendiri memang ada ikatan dinas karena dia pernah disekolahkan oleh TNI ke sekolah militer di Amerika Serikat itu, Pak?
Sudah menjadi TNI baru disekolahkan. Begitu ya.
Apakah ada ikatan dinas juga terkait Ya itu.
ya itu sepuluh tahun
Kita 10 tahun, kemudian diperpanjang lagi.
Tahun. Pak, untuk keputusan cuti, apa namanya, keputusan mengundurkan diri diterimanya kapan? Diterima maksudnya gimana? Maksudnya proses. Sudah diterima.
diterima maksudnya gimana
sudah diterima oleh kasat sekarang ini
Resmi.

Otomatis.
Pak, jadi kronologinya Panglima juga Pak ya? Ya. Nggak perlu Panglima, atau tinggi di Kasat Pak? Ya.
Tembusan kepada Panglima.
Pak, beliau mengajak nggak ya, Pak ya?
Mungkin kepada Kasat, atau cukup sebenarnya cukup kepada komandan brigade saja.
Tidak harus sampai Panglima. Ya, Panglima.
Kalau panglimanya kan lagi di Australia juga.
Panglima ya. Ya. Pangdam ya.
Apakah ada pembayaran kompensasi dari? Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada. Pak, ini kan ketika diminta.
Jadi gubernur kan sedang menimba ilmu di Australia. Itu seperti apa, Pak?
Langsung dicabut aja, tidak berlaku lagi pendidikannya atau seperti apa, Pak? Serta merta.
seperti apa pak
Dengan bersama-sama Panglima sedang mengadakan latihan di sana.
Ya berhenti latihan.
Itu bukan pendidikan, latihan.
Latihan bersama ya.
Latihan bersama di sana.
Kalau boleh tahu Pak, sampai detik ini apa sih tanggung jawab dari Agus sendiri yang tiba-tiba muntung gitu loh Pak? Mungkin dari Jadi.
Mari kita berpikiran positif.
Namanya dia mengambil karir di tempat lain bukan untung.
Kan begitu. Memilih karir di karir politik, boleh-boleh saja.
Boleh-boleh saja. Jadi kalau di negara-negara maju, jarang yang sampai pensiun.
Di Singapura jarang sampai pensiun.
Jadi fenomena kemajuan.
Negara seperti itu. Pak, dari Panglima sendiri Pak, Pak Agus ini kan dia punya karir cemerlang.
Menurut Bapak, sayang nggak sih Pak dia jadi gubernur atau menyayangkan sendiri Pak?
Atau mendukung atau seperti apa?
Jadi begini, terus terang saja.
Jadi Mayor Agus ini sejak SMA Taruna di nomor 1.
Nilainya sampai sekarang belum ada menyaingi.
Kemudian ketika lulus dari Akademi Militer juga memperoleh Andi Makayasa.
Yang belum tersaingi adalah tiga-tiganya didapat.
Mental, fisik, dan intelektual.
Bapaknya belum jadi presiden waktu itu.
Nah, kemudian saya mempunyai program sejak saya Kasat.
Reformasi TNI, kemudian doktrin-doktrin, doktrin pertempuran.
Itu saya mengumpulkan antara angkatan 2004 sampai dengan 19.
Mereka yang bekerja.
Diambil orang-orang yang terbaik yang disiapkan untuk jadi pemimpin yang akan datang.
Mayor Agus masuk di situ.
Jadi salah satu kader yang dipersiapkan sebenarnya.
Ya saya berat, tapi itu karena pilihan pribadi, hak pribadi.
Maka saya harus melepaskan itu.
Ya, namanya kita sudah menyiapkan kader kan?
Tiba-tiba aja kadernya lepas mengambil karir politik.
Berat, tetapi ya harus di.
Pribadi harus kita.
Yang lainnya masih ada lagi.
Pak Mayor Agus disebut apa namanya butuh waktu ketika berpikir itu, Pak.
Dalam waktu itu ada konsultasi sendiri nggak sih, Pak, dari Hasan?
Maaf mengulang, bisa diceritakan bagaimana kronologis dari kemarin pada saat Mayor Agus mencalonkan untuk menjadi gubernur sampai pada akhirnya beliau.
Memutuskan untuk mengundurkan diri dari TNI.
Saya kan sebagai Panglima TNI dapat laporan saya dari Bapak Kasat kan.
Artinya suratnya sekarang belum sampai ke Bapak ya?
Di Kasat, nanti Kasat yang surat kepada kami.
Sudah di archive ya?
Tapi bisa selesai hari ini berarti?
Hari ini selesai, nanti malam selesai.
Sekali lagi saya.
Karena suratnya cukup sampai kasat saja.
Yang memberitahukan kepada Panglima TNI.
Maksudnya gitu.
Jadi.
Pilih, ya.
Saya sudah dipanggil langsung oleh Presiden.
2 hari yang lalu.
Dalam menghadapi pilkada.
Bantu saya untuk wujudkan keamanan.
Dan harus netral.
Kemudian atas perintah Presiden tersebut.
Kemarin di Cimahi.
Sekaligus membuka eksibisi bela diri Yongmoodo.
Saya sampaikan bahwa dalam pilkada ini.
Kita harus berpihak.
Berpihak kepada keamanan dan keberhasilan pilkada.
Untuk itu, maka kita harus netral.
Untuk netral kita harus profesional.
Saya tugaskan para panglima menyampaikan ini.
Sampai kepada tingkat prajurit yang paling bawah.
Dan melakukan pengawasan.
Temukan sedini mungkin.
Bagi ada prajurit yang terindikasi.
Akan tidak netral.
Dan apabila yang menemukan masyarakat,
Atau pihak lain.
Para pimpinan, Pangdam, Danrem.
Sampai ke bawah.
Apabila informasi ini dapat dari masyarakat.
Baru kita tindak lanjuti.
Maka unsur pengawasan dari para pimpinan.
Dan dalam kesempatan ini.
Saya mengimbau kepada seluruh masyarakat.
Mengetahui dengan pasti dia prajurit.
Dan tidak netral.
Tapi melaporkannya jangan bilang.
Berambut cepak, berbadan tegap.
Pasti kami tindak.
Mayor Agus masih mahal ya, masih jauh gitu kan. Peluangnya masih jauh dan dia punya harapan yang bagus di TNI.
Bukan karena itu. Tetapi kalau kemarin yang saya sampaikan.
Keputusan Panglima tentang mutasi yang kemarin.
Itu yang saya naikkan kan angkatan 86 untuk menjadi bintang.
Jadi memang regulasinya demikian.
Kalau nggak demikian nanti numpuk-numpuk, kasihan nanti yang junior.
Tidak siap. Gitu ya. Pak, selain Mayor Agus, apakah ada indikasi lain dari TNI aktif yang ikut dalam pilkada serentak?
Saya monitor di Jawa Tengah ada ya, tapi belum ada laporan.
Di Jawa Barat juga ada.
Karena ini sebenarnya prosesnya cukup sampai dengan Pangdam, Pangdam lapor kepada Kasad.
Langsung dibuatkan surat.
Sejauh ini yang sudah terpantau.
Saya belum dapat laporan dari Bapak Kasat.
Tapi memang ada ya? Ada.
kebanyakan teknik ada ya
Tadi.
Terkait dengan status Mayor Agus sendiri.
Apakah memang udah mengikuti informasinya?
Dia sudah mengikuti saya sekolah.
Lalu pada tahun.
Sebenarnya yang akan menjadi level sebenarnya, Pak, pada 1 April 2017. Apakah memang benar itu yang sudah didapatkan dia, Pak, sejauh ini?
Kemudian sudah lulus Sesko ya, Sesko-nya di Amerika.
Kemudian jabatan yang sekarang ini adalah Komandan Batalion jabatan Letkol.
Sudah diajukan untuk naik pangkat pada.

2000.
Sudah S2, kandidat S3. Begitu.
Ya. Pertanyaan lain. Komisi 3 mengatakan.
Uang yang di perwira tinggi, Pak.
Jenderal, militer, dan penegak hukum. Itu Pak, di TNI sendiri gimana menurut Pak terkait kasus narkoba yang dikatakan PPATK ada 30 triliun dana itu dibuat jenderal? Ya.
sekarang itu dibuat general
ya kalau katanya katanya emangnya gua pikirin
Ada rencana menyelidiki sendiri, Pak? Sekarang.

Begini kalau katanya, ini tukang becak katanya.
Ini katanya, katanya, terus saya selidiki kapan saya kerja.
Gitu. Kan gitu. Iya, Komisi 3 meminta untuk melakukan penyelidikan di karena pemerintah dari istana, Pak. Gitu.
Sampai saat belum ada, saya belum dengar itu.
Yang saya dengar yang kemarin yang disampaikan oleh Aris dari Union.
Saya adakan tim investigasi, kita masuk ke semua penjara-penjara yang ada TNI terlibat kasus narkoba.
Kemudian hasilnya sebagian sudah kalau ada berapa letkol kolonel yang kita ambil, yang terbukti.
Tetapi yang dikatakan.
Freddy itu pada tanggal 27 April 2011. Bintang 2 saat itu yang sampai sekarang masih aktif tinggal saya sendiri.
Jadi alangkah kasihannya saya calon terdakwa.
Ya calon kan bisa ya kan?
Karena cuma saya toh. Kalau itu benar terbukti, cuma saya toh.
Yang lainnya sudah purnawirawan, bagian penyelidikan dan sebagainya adalah kepolisian.
Kami membantu kepada kepolisian.
Karena sudah sipil, sudah purnawirawan.
Saya pastikan bintang 2 pada saat itu yang sekarang masih aktif hanya saya sendiri.
Karena pada saat itu saya lah paling junior sebagai gubernur AKMI.
Ya logika berpikirnya dia bisa tahu kan berarti kan ada yang menginformasikan.
Berarti berarti benar ada indikasi mata-mata gitu, Pak?
Ya ada indikasi, kalau enggak mungkin dia bisa aja mungkin di sana berkembang dukun gitu kan, bisa aja kan.
Tapi sudah di.
masa tadi terjadi lagi nggak pak
Semua kita tindak lanjuti.
ya kita sama dengan polis ya
Dengan penyelidikan, ya. Bekerjasama.
Kepolisian. Ya. Pak, ini dari kunjungan kerja Pak Ryamizard Ryacudu kemarin ke Irian, itu kan secara tersirat dikatakan kita harus memilih apakah kita beli senjata atau kesejahteraan prajurit.
Dan ini ada kaitannya dengan MEF tahap 2 yang sedang berjalan.
Kalau dari pandangan Cilangkap bagaimana?
Kesejahteraan prajurit sudah dipikirkan oleh Presiden.
Sehingga pada saat tahun yang lalu ya, 2015 dinaikkan remunerasinya oleh Bapak Presiden.
Nah, sekarang sampai antara 56% sekarang remunerasi yang diterima. Ya.
Dalam kondisi negara seperti ini, saya pikir itu kesejahteraan yang sangat luar biasa diberikan oleh pemerintah.
Tetapi kalau kita hanya memikirkan kesejahteraan.
Kita tidak memikirkan alutsista, ancaman yang akan kita hadapi.
Sama saja kita akan mati membumbung padi.
Maka alutsista suatu keharusan.
Dengan mengikuti kami akhiri dengan tahapannya.
Dengan asas prioritas dalam kondisi ekonomi seperti ini, asas prioritas apa yang harus diutamakan?
Bisa diurai, Pak, asas prioritasnya itu apa? Apakah ada yang ditunda atau di...
Pasti ada yang ditunda karena ada penghematan.
Tetapi suatu keharusan.
Pulau-pulau terluar seperti Natuna, nanti kemudian Morotai, Biak, kemudian Merauke sendiri, Saumlaki.
Ini menjadi keharusan yang sudah diprogramkan.
Begitu ya. Terima kasih teman-teman ya.
Baru saja kita dengar tadi pernyataan dari Panglima TNI Gatot Nurmantyo dari Mabes TNI Cilangkap.
Ini menjadi ramai ya, karena salah satu kandidat yang akan maju DKI 1 ternyata adalah yang berkarir di militer.
Dan tidak lain tidak bukan adalah regenerasi dari terahnya Pak Susilo Bambang Yudhoyono.
Agus Harimurti Yudhoyono akhirnya bersedia maju menghadapi Ahok dalam laga bursa pemimpin di DKI 1.
Panglima TNI kita lihat secara pribadi tadi menyebutkan bahwa berat hati.
Tapi karena permintaan dari Agus Yudhoyono untuk mundur dan berpolitik, maka disetujuilah.
Tapi kita lihat bahwa ternyata menurut Jenderal tadi, Jenderal Gatot mengatakan.
Bahwa hal itu hal yang sangat lazim. Di Singapura juga bahkan jarang ada jenderal yang karir politiknya berhenti sampai pensiun.
Hari ini proses dipastikan akan selesai untuk pengunduran diri Agus Yudhoyono dan akan berhenti di tingkat kasat.
Jadi bukan Panglima TNI.
Kita lihat juga bahwa ternyata selain Mayor Agus tadi ada juga dari wilayah Jawa Tengah dan Jawa Barat.
Mayoritas adalah TNI Angkatan Darat yang tampaknya memiliki potensi untuk mengundurkan diri lagi untuk juga.
Berkarir di politik mungkin.
Dan kita akan tunggu seperti apa update terakhirnya, bahwa tadi sedikit saja bahwa ternyata tadi ikatan dinas 20 tahun setelah negara.
Menyekolahkan Agus Harimurti Yudhoyono ternyata tidak terlalu masalah bagi Panglima TNI tadi.
Bahwa itu hal yang biasa, jadi tidak terlalu diperdalam tadi apakah masih dalam ikatan dinas atau tidak.
Tapi yang pasti Panglima TNI yang saat ini sedang melakukan pelatihan di Australia sudah mengetahui permohonan pengunduran diri dari Agus Yudhoyono untuk maju.
Menuju pemilihan ataupun juga pilkada 2017 di DKI Jakarta.